Kamu anak buah bos saeb.
Teteh anak buah Bos Saeb juga?
Mantan bos saeb?
Mantan anak buah Saeb.
Kalau aku belum mantan.
Kamu kan kerja di sini.
Kok bisa jadi anak buah Bos Saeb?
Sama Bubun.
Bilang ke Bubun saya butuh receh 2 juta.
Nanti kirim ke Rusdi.
Bang Edi perlu receh 2 juta.
Sekarang kalian bubar.
Besok pagi kita ketemu lagi.
Saya jadi kepikiran.
Yang dihajar sama mereka.
Orang yang ada masalah sama kita atau bukan?
Yang mereka sikat cuma temennya yang waktu itu udah kita sikat duluan.
Saya mau makan.
Soto mau? Mau?
Maaf salah naik angkot.
Barusan waktu saya naik angkot.
Operasi, di angkot ada Gugum.
Dia negur saya.
Coba kalau dia nanya, mau nyopet?
Kalau dia nanya gitu,
Satu angkot kan bisa jadi tahu kalau saya copet.
Pak Rusdi di mana?
Orang Bang Edi.
Saya masih di jalan.
Minta alamat rumahnya.
Itu tisu bekas.
Sampai nanti Bapak ketemu tempat sampah.
Terus ini buang di sana.
Atau bapak yang saya buang ke tempat sampah?
Sudah menjaga Bandung tetap bersih.
Gak ada tamu.
Terus Ratih lagi ke belakang.
Kamu anak buah bos saeb.
Teteh anak buah Bos Saeb juga?
Mantan bos saeb?
Mantan anak buah Saeb.
Kalau aku belum mantan.
Kamu kan kerja di sini.
Kok bisa jadi anak buah Bos Saeb?
Disuruh Pak Junaidi.
Jadi awalnya kamu disuruh jadi mata-mata sama Pak Junaidi.
Tapi terus ketahuan sama bos saeb.
Terus bos saeb nyuruh aku.
Jangan bilang ke Pak Junedi kalau aku udah ketahuan.
Kalau aku bilang foto aku yang ada.
Di HP dia mau dicetak.
Aku dulu juga diancam gitu.
Sama bos saeb.
musik dan musik
Kamu tahu siapa Pak Junaidi?
Dia mantan partner bos saeb.
Itu buat duduk tamu.
Bukan buat kalian.
Pak Junaidi nggak usah tahu.
Kalau kita udah sama-sama tahu.
Eh, kamu copet?
Sepupu saya, si Boy.
Tadinya mau jualan burayot.
Tapi nggak jadi.
Gak ada modal.
Dalam keadaan bingung.
Gak tahu harus apa.
Diajak gabung sama teman-temannya.
Terusir dari terminal buat geser Bubun.
Si Boy sekarang terancam.